Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan meraih juara ganda dewasa putra pada kejuaraan nasional PBSI 2017.
Yang digelar di Gor Sahabudin, Kota Pangkal Pinang, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung, Sabtu sore.
Hendra Ahsan sukses mengalahkan pasangan muda Franky Wijaya Putra Sabar Karyaman Gautama.
Hendra Setiawan, Muhammad Ahsan, pasangan terbaik yang pernah dimiliki Indonesia.
Sukses mengalahkan pasangan muda Frankie Wijaya Putra Sabar Karyaman Gautama.
Dalam final Kejurnas PBSI 2017, Sabtu sore di Gor Sahabudin, Kota Pangkal Pinang, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Mantan pasangan terbaik dunia ini mampu menyudahi perlawanan Franky Sabar Karyaman dua set langsung.
Dan berhak menyandang gelar juara ganda putra Kejurnas PBSI 2017 dengan skor 21.
Meskipun pernah menjuarai event yang jauh lebih besar, Ahsan Hendra mengaku senang bisa naik podium dalam kejurnas kali ini.
Dirinya pun memuji penampilan junior mereka.
Frankie Wijaya Putra, dan Sabar Karyaman Gautama yang dinilai cukup memiliki potensi untuk meningkatkan prestasi di kemudian hari.
Ya, pertama saya pribadi mengucapkan syukur ya, bisa juara. Ya, juara.
Lagi walaupun levelnya Kejurnas. Amin. Sekalian buat saya sih buat mengukur kemampuan kita sih sebenarnya. Dan akhirnya kita bisa juara.
Sementara untuk hasil final lainnya di Kejurnas PBSI 2017.
Wisnu Yuli Prasetyo keluar sebagai juara tunggal putra.
Juara tunggal putri diraih Ruseli Hartawan, juara ganda campuran Akbar Bintang Cahyono Winnie Oktavina Kandau.
Dan juara ganda putri pasangan Tania Oktaviani Kusuma Fania Arianti Sukoco. Denny Wahyono,